Selanjutnya, saksi Perdisambo bertemu dengan saksi Putri Chandrawati.
Di ruang keluarga di depan kamar utama lantai 3.
Untuk menceritakan peristiwa yang dialaminya di Magelang.
Lalu saksi Putri Candrawati.
Mengaku bahwa dirinya telah dilecehkan oleh korban Nopriansa Yosua Huta Barat.
Mendengar cerita sepihak yang belum pasti kebenarannya tersebut.
Merupakan kebenaran tersebut.
Membuat saksi Perdisambo menjadi marah.
Namun dengan kecerdasan dan pengalaman puluhan tahun.
Sebagai seorang anggota kepolisian.
Sehingga saksi Perdisambo berusaha menenangkan dirinya.
Lalu memikirkan serta menyusun strategi untuk merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Selanjutnya, saksi.
Perdisambo memanggil saksi.
saksi perdisambo memanggil saksi
Melalui Henry HT untuk menemui saksi Perdisambo di lantai 3.
Setelah itu, saksi Perdisambo bertanya kepada saksi Ricky Rijal Wibowo.
Ada apa di Magelang?
Lalu Saki Rizal Wibowo menjawab.
Tidak tahu, Pak.
Kemudian saksi Perdisambo berkata lagi.
Ibu sudah dilecehkan oleh Yosua.
Selanjutnya, saksi Perdisambo meminta kepada saksi Ricky Rizal Wibowo.
Kamu berani enggak tembak dia, Joshua?
Dijawab oleh saksi Ricky Rijal Wibowo.
Tidak berani, Pak.
Karena saya enggak kuat mentalnya, Pak.
Kemudian saksi Perdisambo mengatakan kepada saksi Ricky Rijal Wibowo.
Tapi kalau dia Yosua melawan.
Kamu backup saya di Duren 3.
Dan perkataan saksi Perdisambo.
Tersebut tidak dibantah oleh saksi Ricky Rizal Wibowo.
Jawaban sebelumnya.
Karena tidak ada bantahan.
Dari saksi Rizal Wibowo.
Lalu saksi Perdisambo.
Untuk mendukung rencana yang diinginkan.
Dan dikehendakinya tersebut.
Untuk memanggil terdakwa.
Rizal Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang sudah mengetahui.
Niat saksi Perdisambo.
Tidak berusaha untuk menghentikan.
Supaya tidak melakukan niatnya tersebut.
Tetapi saksi Rizal Wibowo.
Tetap turun menggunakan lift.
Langsung menemui terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dan setelah bertemu ternyata.
Bukannya memberitahu niat.
Dan rencana jahat dari saksi Perdisambo.
Agar mencegah niat dan rencana jahat tersebut.
Namun saksi Rijal Wibowo.
Ikut mendukung keinginan.
Kehendak saksi Perdisambo.
Tersebut dengan berkata kepada terdakwa.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dipanggil Bapak ke lantai 3.
Lalu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Untuk apa, Bang?
Yang sudah jelas mengetahui.
Rencana merampas nyawa korban Nopriansyah.
Sengaja tidak mau menceritakan.
Secara jujur tentang keinginan.
Kehendak saksi Perdisambo tersebut.
Dan saksi Ricky Rijal Wibowo.
Juga tidak menyarankan.
Terdakwa Richard Eliezer Lumiu.
Keinginan kehendak saksi Perdisambo.
Rencana jahat saksi Perdisambo.
Tersebut dengan menjawab.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang mendengar perkataan saksi Ricky Rizal Wibowo tersebut.
Naik ke lantai 3 dengan menggunakan lift.
Untuk menemui saksi Perdisambo.
Yang sedang duduk di sofa panjang.
Ruang keluarga lantai 3.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Kemudian duduk di sofa.
Tunggal dekat saksi Perdisambo.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Menerima penjelasan saksi Perdisambo.
Kejadian tanggal 7 Juli 2000.
Sebagaimana cerita sepihak.
Dari saksi Putri Candrawati.
Yang belum pasti kebenarannya.
Bahwa waktu di Magelang.
Ibu Putri Candrawati dilecehkan oleh Joshua.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang menerima penjelasan tersebut.
Merasa tergerak hatinya.
Untuk turut menyatukan kehendak.
Dengan saksi Perdisambo.
Perkataan saksi Perdisambo.
Itu juga didengar.
Saksi Putri Candrawati.
Yang langsung keluar dari kamarnya.
Dan duduk di samping Perdisambo.
Sehingga ikut terlibat.
Antara saksi Perdisambo.
Dan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.